Perpanjangan pembatasan sosial berskala besar atau PSBB ternyata juga diikuti dengan penyesuaian PSBB proporsional di wilayah penyangga ibu kota yang merupakan bagian dari Provinsi Jawa Barat seperti Kota Depok.
Apakah kebijakan ini diketahui dan dipahami masyarakat di sana?
Berikut laporan koresponden CNN Indonesia Arman Helmi dan jurnalis foto Indra Raharja.
Pembatasan sosial berskala besar atau PSBB proporsional hari ini resmi diberlakukan di Kota Depok 5 Juni 2020 sebagai transisi menuju ke pola tatanan hidup baru atau yang dinamakan dengan new normal.
Pemprov Jawa Barat yang mendesain yang namanya PSBB proporsional ini menyatakan Kota Depok masuk dalam level 3 dari 5 level yang menyatakan ini cukup berat.
Di mana ketentuan pembatasan ini atau pembatasan ini akan dilakukan secara parsial ataupun juga sebagian.
Nah, pelonggaran pembatasan ini diatur juga oleh Peraturan Wali Kota Depok nomor 37 tahun 2020.
Di mana pelonggaran pembatasan ini bukan hanya berlaku bagi aktivitas di pusat perbelanjaan atau mal.
Tetapi juga di pasar-pasar tradisional seperti yang ada di Pasar Kemiri di Kota Depok atau yang dekat bersebelahan dengan stasiun Depok Baru seperti itu.
Terlihat di sini cukup padat aktivitasnya, selain pasar tradisional juga di sini digunakan sebagai tempat.
Ngetemnya.
Angkot sebagai moda transportasi umum dan juga warga cukup banyak yang berbelanja di sini.
Saya akan coba ngobrol-ngobrol bersama para pedagang di sini ataupun juga warga. Mereka sudah tahu belum dengan yang namanya PSBB proporsional ini?
Ibu, Ibu udah tahu Bu, ada PSBB proporsional lanjutan.
Oh, belum tahu.
Tahu. Nah, katanya Bu, ini akan diatur pasar hanya bisa dibuka dari jam
3 pagi sampai jam 3 sore.
Jam 3 pagi sampai jam 3 sore.
Nah, ini kan udah lewat jam 3 sore, Bu.
Nah, gimana? Masih tetap jualan?
Ya belum tahu.
belum tahu ya
Belum tahu lah, kita emang jualannya sore.
kita jam dua baru datang
Baru datang gitu.
Jadi ntar nutupnya habis maghrib.
Nah, Ibu, dengan adanya corona ya, PSBB, orang belanja gimana, Bu?
Iya, agak kurangan deh, sepi.
Kekurangan ya.
Ya begini ini sepi.
Kalau kita nggak sabar-sabar ya udah.
Ibu, kalau ada aturan yang memperbolehkan jualannya dari jam 3 pagi sampai jam 3 sore, Ibu gimana?
Masih mau jualan lagi atau pindah ke tempat yang lain jualannya?
Ya kalau misalkan masih boleh ya tetap di sini.
Emang tempatnya di sini.
Nah, Ibu harapannya apa, Bu, dengan keadaan seperti ini?
Ya harapannya biar lebih membaiklah semua.
Sembako biar murah, orang biar pada sehat, yang begini biar susah-susahnya itu pada hilang lah.
Ibu namanya siapa, punten?
Oke, hatur nuhun Ibu Suparni ya, sehat selalu Ibu.
Ya, Ibu Suparni merupakan salah satu pedagang yang ada di Pasar Kemiri ini dan mereka tentu saja banyak yang belum tahu, salah satunya Ibu Suparni.
Jadi mungkin sosialisasi sangat dibutuhkan oleh masyarakat, terutama pedagang yang ada di Pasar Kemiri ini.
Karena PSBB proporsional di Kota Depok ini tentunya belum diketahui secara jelas oleh masyarakatnya.
Dan yang paling penting juga selain PSBB proporsional, di Kota Depok ini juga ada sekitar 20-an RW di 16 kelurahan.
Memberlakukan PSBB secara lokal yang dinamakan dengan PSBB berskala kampung.
Ya, seperti itu, di mana ini juga akan disiagakan RW-RW di setiap kelurahan di Kota Depok untuk mencegah penularan COVID-19.